Warga Karangtuban dibuat resah oleh ribuan tawon das yang bersarang di tengah pemukiman warga.
Tawon tidak hanya mengganggu aktivitas warga, tapi juga kerap menyerang anak-anak.
Warga Perumahan Karang Indah, Kelurahan Karang, Kabupaten Tuban.
Beberapa hari terakhir diresahkan dengan keberadaan sarang lebah jenis tawon das di tengah permukiman warga.
Sarang sebesar tas ransel yang dihuni ribuan lebah ini sudah 5 bulan berada di atas pohon jambu milik Pangudi.
Awalnya sarang ini berukuran kecil dan jumlah tawon yang menghuni tidak banyak.
Sehingga warga sekitar tidak menganggap keberadaannya sebagai ancaman.
Namun semakin hari, sarang bertambah besar dan jumlah tawon yang menghuni bertambah banyak diperkirakan hingga ribuan.
Keresahan warga semakin menjadi setelah tawon kerap menyerang warga.
Terutama anak-anak yang bermain di sekitar sarangnya.
Bahkan beberapa korban sengatan mengalami demam berhari-hari.
Sehingga harus mendapat perawatan medis di rumah sakit.
Sarang tawon ini sudah lama, Pak, di sini, Pak?
Antara 4 sampai 5 bulan, Mas.
Ini di pohon apa ini, Pak?
Banyak yang diserang, Pak?
Kemarin yang punya rumah ini 3 kali, terus sama tetangga itu anaknya kena waktu main bola itu.
Untuk menghindari korban berjatuhan, warga meminta bantuan petugas damkar.
Pembasmian dilakukan dengan cara menyemprotkan cairan pembasmi serangga.
Tak hanya menghancurkan sarang, cairan juga banyak membunuh lebah.
Ada beberapa cara sebenarnya teknis untuk tawon ini.
Yang pertama adalah dibakar.
Tapi karena melihat situasi perumahan padat ini.
Khawatir kita membahayakan sehingga dengan cara yang kedua yaitu memakai foam.
Bom ini dalam rangka dan juga menghilangkan rumah-rumah yang nantinya akan.
Dijadikan sarang yang berikutnya oleh tawon ini.
Untuk menghindari lebah yang hidup kembali membangun sarangnya.
Maka pohon jambu milik Pangudi akhirnya ditebang petugas.